Disesuaikan dengan umur anak-anak.
Ya kalau memang niatnya mau ngebantu anak anak belajar ilmu agama.
Ya ibu-ibu pasti dong mau anaknya dimasukin ke pesantren itu, ya nggak, Bu?
Tapi kalau ini niatnya cuma mau mengalihkan kesalahan Haji Sulam yang menzolimi anak miskin.
Nah itu pasti nih ibu-ibu kagak bakalan mau dimasukin anaknya ke situ, cuma dibuat kedok kemunafikan.
Bukan begitu, ibu-ibu?
Ya iyalah, kami semua tidak terima kalau anak kami cuma jadi kambing hitam saja. Ya enggak, ibu-ibu?
Bener tuh, nanti bukannya dapat akhlak yang baik, malah yang bobrok lagi.
Iya, ih, amit amit deh. Kita kan udah ngurus anak kita bener-bener. Masa jadi rusak gara-gara.
Lagian pesantrennya kan baru dibuka minggu depan, masih ada waktu buat ngumpulin murid-murid.
Sulam sependapat, cing.
Kalau gitu Rum duluan.
Waalaikumsalam.
Ya udah, kalau acaranya udah selesai, Rere juga mohon diri ya, soalnya udah ada acara lagi.
Ya, Re, lo hati-hati di jalan ya.
Makasih ya. Assalamualaikum.
terima kasih ya ramadhan
ya terima kasih
Lu jangan ikut pengajian dulu ya, lu kan mesti banyak istirahat dulu.
Eh, Rob, lu udah dapet strategi baru nggak lagi ya?

Sebelum si Rumana.
Itu bener-bener tertarik lagi sama si pengacara itu, si Ramadi SH.
Bakalan panas nih urusannya.
Roh, kamar ya bentar.
Iya, badan gue pegal nih, ya.
Sampai sekarang, Mak, Robi belum punya peluang.
Ya elah Rob, peluang itu banyak yang gak datang sendiri.
Harus diusahain. Tinggal lo gimana usahanya.
Tuh, dengerin tuh. Encing lu ngomong, Rob.
Cing, katanya Cing itu orangnya cerdas.
Kuliah aja dapat beasiswa.
Kalau kuliah dapat beasiswa, berarti bisa ngedapetin kaos Ustazah dong.
Masa soal soal begini kok dihubungkan antara soal percintaan sama kuliah?
John, Rumana sama beasiswa itu berbeda.
Eh, lagian sekarang kamu itu belum pantas tahu masalah ini.
Masih kecil. Nanti deh kalau udah gede, udah siap nikah, baru tuh.
Nanti tau sendiri.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Akhirnya lu pulang juga. Dari tadi nih, Umi nungguin.
Lo.
Keluarganya si Sulam.
Maaf, Umi, saya.
Rumah aja. Eh, gua harap.
Lu ngelarang si Rum ya. Jangan.
Sulam. Lu kan tahu sendiri si.
Robi itu kan saingan lo.
Umi gimana sih?
Umi itu harus ke sana, Mi.
Jangan sampai ibu-ibu yang sudah kontra dengan keluarga si Sulam.
Nanti berubah pikiran di pengajian.
Ya kan tau sendiri rumana.
Bukannya mendukung orang tua, tapi suka menghasut warga.
Harga lebih condong keluarga si Sulam.
Abah kok ngomongnya kayak gitu sih, Bah?
Bang Rahmadi, kita kenal udah lama kan, Bang?
Bang Rahmadi udah tahu kan gimana keluarga Rum?
Udah sangat kenal dekat.
Rum harap sih.
Bang Rahmadi pikir-pikir dulu deh.
Untuk berumah tangga dengan Rum.
Apa Bang Rahmadi akan senang?
Punya mertua yang kerjaan.
Ini cuma bergunjing aja.
Dan penuh dengan segudang dengki.
Jadi Bang Rahmadi sekarang pikirin dulu deh yang bener.
Rum gak mau nanti Bang Rahmadi jadi nyesel.
Eh, lu main kelewatan ya, Rum?
Masa aib orang tua sendiri dibuka di depan calon suami?
Iya nih emang benar.
Kagak pernah lo ngebelain sama orang tua lo sendiri.
Rum tuh gak ngerti ya sama Abah sama Umi.
Abah sama Umi masih ngerasa punya kehormatan.
Dengan iri dan dengki.
Yang Umi sama Abah milikin.
Rum tuh capek, Rum gak mau nasehatin Abah sama Umi lagi.
Rum juga tahu kok.
Kalau Abah sama Umi itu lebih ngerti soal hukum-hukum agama.
Jadi biar Allah aja nanti yang balas.
Lu tuh kalau ngomong serem bener ya.
Kenapa sih lu begitu?

aku masuk dulu
Adanya kok.
rum tuh panggilnya
Pengajian pan kegiatannya positif banget.
Ada baiknya ayah ngajak Mpok Neneng dan Mpok Eti.
Biar bisa ikut pengajian juga sama Aye.
Tapi bagaimana kalau mereka menolak?
Tapi rasanya.
Mpok Neneng sama.
Eti kagak ada kegiatan apa-apa selain menjadi ibu rumah tangga.
Ya, jadi insya Allah mereka bisa meluangkan sedikit waktu untuk mengaji.
Assalamualaikum. Pok Neneng, Pok Eti.
Waalaikumsalam. Kenapa, Umi? Mau cari Bang Kardun?
Kardun kagak ada.
Gatel banget sih cari laki orang.
Ayo ke sini bukan nyari Bang Kardun, tapi mau ngajak empok-empok untuk ikut pengajian.
Ngaji? Apa pengajian?
Iya, Mpok. Pengajian di masjid yang ceramah Ustazah Rumana. Bagus deh, Mpok.
Nambah ilmu sama nyejukin hati.
Aduh, Umi, buru-buru mau pengajian.
Tahu kagak Umi, bebenah rumah aja dari pagi itu kagak beres-beres.
Jadi kagak mungkin lah ayah ikut pengajian. Maaf aja Umi.
Saya juga mau nyuci, banyak kerjaan tuh di rumah.
Oh ya udah, kalau gitu ayo jalan ya, Mpok.
Kalau misalnya Mpok ada berubah pikiran untuk ikut ngaji, ayo tunggu di masjid ya, Mpok.
Alhamdulillahirobbilalamin.
Kita masih diberikan kesempatan untuk bertemu lagi dalam pengajian hari ini.
Dan kali ini saya akan menjelaskan betapa pentingnya pendidikan agama yang dimulai sejak dini.
Terutama saat bulan Ramadan.
Pada saat anak-anak libur sekolah, mungkin itu adalah waktu yang tepat untuk memberikan pendidikan agama kepada mereka.
Dan alhamdulillah keluarga Haji Sulam akan membuka pesantren kilat gratis.
Di mana anak-anak akan diberikan pendidikan agama yang lebih mendalam lagi.
Disesuaikan dengan umur anak-anak.
Ya kalau memang niatnya mau ngebantu anak-anak belajar ilmu agama, ya ibu-ibu pasti dong mau anaknya dimasukin ke pesantren itu, ya nggak, Bu?
Tapi kalau ini niatnya cuma mengalihkan kesalahan Haji Sulam yang menzolimi anak miskin.
Nah, itu pasti nih ibu-ibu kagak bakalan mau dimasukin anaknya ke situ, cuma dibuat kedok kemunafikan. Bukan begitu, ibu-ibu?
Ya iyalah, kami semua tidak terima kalau anak kami cuma jadi kambing hitam saja. Ya enggak, ibu-ibu?
Bener tuh, nanti bukannya dapat akhlak yang baik, malah yang bobrok lagi.
Iya, ih, amit amit deh. Kita kan udah ngurus anak kita bener-bener. Masa jadi rusak gara-gara.
Mereka kok bisa-bisanya ngomong seperti itu. Ya Allah, ya Allah.
Lindungi hamba ya Allah, berilah kekuatan hamba ya Allah untuk menghadapi ini semua.
Yang sabar ya, Mang Haji ya.
Kalau gitu kita mulai aja pengajiannya sekarang ya, Ibu.
Bentar deh.
Sama si emak mau buka pesantren kilat nggak ada peserta didik.
Makanya ibu-ibu ya, jadi orang tuh jangan jahat-jahat bener sama orang susah, ya nggak?
Nah, kalau kita punya salah, kita ngaku aja. Iya nggak?
Ngapain ngebohong-bohong? Terus bertanggung jawab, bukan begitu?
Kok ngomongnya kayak gitu sih, Umi?
Ma, maafin Umi Rum ya. Umi udah kasar sama Mama.
Kalau gitu, Rum duluan ya. Assalamualaikum.

Kenapa coba-coba ini tak ada tintinya?
Kelewatan ibu-ibu itu.
Bisanya cuma menuduh aja, tapi tidak pernah mau melihat kenyataan.
Mak, jangan dimasukin hati ya, Mak.
Apa yang dibilang tadi Haja Maimunah, sabar. Sabar ya, Mak.
Sabar ya.